Soalnya bos Kiki bakal ngasih THR 10 kali lipat dari gaji, Bu. Ya kan? Tuh.
Menyegarkan kan? Soalnya bos Kiki itu nyuruh Kiki buat jagain istrinya Pak Bos yang lagi hamil.
Masya Allah, apik tenan majikanmu ki. Ya, ya wes, ya wes. Ya berarti Kiki ndak apa-apa kalau nggak pulang kampung ya?
Tega banget sih lu. Begini, Mak, kalau Uya nggak mudik, Uya bakal dikasih THR gaji 10 kali lipat. Biar
Dan ntar separuh buat emak, lumayan mak. Biar bisa nambahin emak beli kambing mak ayam.
Lu ngapa nggak ngomong dari tadi sih ya? Ya, biarin dah. Lu kagak bisa pulang. Udah bener tuh, kata bos lu.
Wes, Bu, cuma koyoke Kiki nggak jadi pulang kampung deh. Nggak apa-apa ya, Bu, ya. Loh, piye to?
Kok ora jadi mudik? Soalnya bos Kiki bakal ngasih THR 10 kali lipat dari gaji, Bu. Ya kan? Tuh, mundur.
Loh, Kiki. Oke, engko langsung Kiki transfer ke Ibu ya. Ya wes Ki ya. Bye. Assalamualaikum, Mak. Mak.
Mirna mau minta maaf ya, Mak, eh. Kayaknya Lebaran tahun ini kita kagak bisa barengan, Mak. Mirna kagak.
Pulang ya. Kenapa? Lo urusin aja deh tuh anak orang ya. Lo urusin aja. Mak jangan gitu kek.
Ah, tapi Pak Bos baik tahu, Mak. Masa Pak Bos mau ngasih THR 10 kali lipat kalau Mirna kagak balik.
Apa? 10 kali lipat THR. Waduh, Mir, bos lo itu mah bener-bener sultan. Ya udah deh, nggak.

hp lo kagak pulang lo urusin tuh sirena psma ya yang penting lo jangan lupa kirimin jatah
Emak. Emak pengen beli baju, pengen beli tas baru, pengen beli selop, pengen beli gincu dah tuh. Biar
Mak cakep pas lebaran. Siap, Mak. Ntar Mirna kirim ya. Ya udah dulu ya, Mak. Hei, jadi piknik, kita nggak mudik.
Iya. Buset, dah kuat amat. Bu Bos. Ibu. Jadi gimana? Kalian jadi pulang kampung? Ah, enggak kok, Bu. Iya, Bu Bos. Kita
Kagak pulang kampung. Oh, I see. Oke kalau gitu. Yaudah, Ki, kamu temenin saya belanja ya. Siap, Ibu Rosa.
Aku nggak bisa nganterin ya. Tapi nanti aku jemput kalau kamu udah kelar. Soalnya kan.
Harus antar mama sama papa belanja. Kamu tahu sendiri, mama kalau belanja kan banyak. Ya saya nggak apa-apa.
Kasian kamu juga kalau di sana pasti bosen kan? Iya sih. Ya udah, aku berangkat ya. Hati ya.
Ma, ayo dong, Ma. Kalau kesiangan ntar rame lo supermarketnya.
Iya, Pak. Aduh, kamu tuh dari sahur tadi kamu ribut ngajakin pergi ke supermarket. Kamu semangat banget.
kita akan memasak untuk kirim ke andin ma'a kalau andin makannya banyak ya kamu bisa ngajakin ke andin
Kalau Andin makannya banyak, nanti bayinya tambah sehat, tambah kuat. Gitu. Sekalian kita beli beberapa barang ya, Ma, buat Lebaran. Ini Papa udah bikin list menu yang mau kita buat.
Kamu bikin list? Iya. Segitunya? Karena Papa benar-benar bahagia, Ma. Kehamilan Andin kali ini, Papa bisa.
Melihat Andin bahagia sama keluarganya, suaminya, mertuanya yang sangat mencintai Andin.
Nggak seperti kehamilan Andin yang pertama, yang penuh ujian. Iya, aku ngerti. Apalagi yang kurang ya?
Aku nggak bisa bayangin gimana marahnya papa kalau nanti dia tahu bahwa Elsa yang dulu membuang.
Mama kan harus makan makanan yang sehat.
Aduh, ya Allah, ini cucian piring banyak banget lagi.
Gara-gara bibi mudik aku jadi gak ada yang bantuin deh.
Siapa sih itu datang? Nggak sabaran banget sih. Iya, sebentar.
Siapa sih? Ya ampun, Gak. Bisa nggak sih ngetoknya sekali aja? Aku juga denger kok. Ngapain pakai berkali-kali berisik?
Tau nggak? Itu kenapa sih muncul-muncul tiba-tiba galak kayak begitu? Ibu dokter tidak boleh galak-galak.
Coba pagi-pagi ke sini. Kan aku udah bilang sama kamu kalau aku nggak bisa nemenin kamu siang ini. Karena
Pembantu aku itu udah mudik. Jadi aku harus beberes rumah karena ntar malam mamaku tuh pulang. Iya kan aku juga.
Udah tahu nyokap lo mau datang. Makanya gue datang ke sini mau gue bantuin. Biar beres semuanya.
Ini. Demi calon mertua.
Terima kasih banyak ya Allah.
Aku senang banget. Akhirnya aku hamil dengan laki-laki yang benar aku cintai.
Mama gak sabar banget untuk ketemu kamu, sayang.
Mama akan jaga kamu dengan baik.
Sampai kamu tumbuh besar sehat.
Dan lahir dengan sempurna.
Ayo Bu, terus Bu.
Selamat ya, Bu, anaknya perempuan, cantik seperti Ibu.
Jaga anakku dengan baik.
Gue bakal rawat Nindi dengan baik.
Sini. Oh iya Mbak, gue juga mau bilang, gue akan urus anak lo, tapi dengan syarat lo jangan.

Papa ataupun mama untuk nanya-nanya anak lo selama lo masih di penjara. Lo tahu kan kondisi papa kayak gimana?
Yaudah kalau gitu.

Kalau bisa sering-seringnya jenguk Mbak sih.

hai pasti mbak
hai anak kita
Anak kita.
Maksudnya anak kamu dengan Roy?
Anak kamu di Nini.
Udah meninggal. Gak boleh.
Aku gak mau kejadian.
Bakat.
Kamu harus.
Kuat ya. Kamu harus temenin kakak kamu, Rena.
Makasih banyak, Ren.
Kamu masih mau mengantar saya?
Padahal saya tahu hari ini kamu libur kan.
Selamat ya, Al.
Dan itu artinya sebentar lagi.
Udah jadi seorang bapak.
Mengenai hasil tes.
Masih tersegel utuh.
Pokoknya gue yakin.
Apa pun keputusan lo itu yang terbaik.
Baik.